Berkat reaksi tidak biasa sang mempelai wanitanya.
Ya, tak ubahnya atlet yang girang setelah merebut medali emas.
Mempelai wanita meluapkan rasa lega setelah sah dipersunting sang pria pujaan.
Saking gembiranya, ia bahkan sempat harus diperingatkan oleh salah seorang anggota keluarganya.
Aksi mempelai wanita yang tidak disebutkan identitasnya ini tak ayal ramai dibagikan di media sosial.
Rata-rata netizen menilai kegembiraan mempelai serasa melebihi gembiranya atlet meraih medali Asian Games.
Ketegangan lolos ujian akad nikah juga tergambar dalam video viral lainnya.
Kali ini justru mempelai pria yang bersorak dengan ekspresi tak ubahnya pemenang.
Sebuah ajang kejuaraan.